Seorang pria di Makassar, Sulawesi Selatan, Senin sore dibekuk polisi setelah menyebar konten hoax di media sosial hingga membuat sejumlah warga heboh.
Ia dibekuk lantaran menyebar foto aksi sadis seorang pria yang dibantai di Makassar.
AL alias Mamat, 23 tahun, dibekuk polisi setelah menyebar hoaks kerusuhan hingga terjadi pembantaian dan penembakan seorang warga di Makassar.
Kapolrestabes Makassar mengatakan pelaku menyebar berita bohong dengan mengunggah foto-foto sadis di media sosialnya yang belum pasti kebenarannya.
Gambar itu kemudian menyebar luas di masyarakat.
Saat ditanyai petugas, AL mengaku dirinya tidak mengetahui jika yang disebarnya adalah hoax.
Awalnya ia mengira jika gambar itu benar.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat dengan Undang-Undang ITE dengan ancaman 6 tahun penjara.
Penyebaran berita hoax, ya kan?
Ini juga pelaku sudah kami amankan, makanya berhati-hatilah bermain di media sosial.
Ya kan, makanya ini kami tindak, ya, kami dapatkan pelaku penyebar berita bohong ini dan yang bersangkutan kami kenakan Undang-Undang ITE, ya, di mana ancaman hukumannya 6 tahun. Berita.
Jadi menyebarkan berita yang belum tentu kebenarannya.
Ada korban perkelahian.
Di wilayah tertentu dengan gambar-gambar yang sangat sadis.
Berita saya dapat dari teman.
Siapa namanya temanmu itu?
Terus saya pertanyakan secara mendalam bahwa berita itu ternyata benar.
Tapi esok harinya saya ditelepon bahwa berita itu adalah bohong.
Di situ saya hapus bahwa berita itu adalah hoaks.
Tapi tujuannya apa, Dek?
Sebelumnya saya tidak tahu bahwa berita itu hoax.